Nah, sementara itu hari pertama masuk sekolah di SDN 1 Munjul Jaya, Kabupaten Purwakarta.
Diwarnai tangisan sejumlah siswa baru kelas 1.
Tangisan sejumlah siswa juga tampak di Sukabumi.
Siswa menangis dan tak mau belajar.
Pihak sekolah pun memberi kelonggaran kepada orang tua untuk mengantar siswa ke sekolah selama sepekan.
Inilah tingkah laku anak-anak saat pertama kali masuk sekolah.
Di Sekolah Dasar Negeri Cipta Bina Mandiri Surya Kencana, Kota Sukabumi, Jawa Barat.
Ada yang menangis, bahkan ada yang tidak mau masuk kelas.
Untuk membantu anak-anak mereka beradaptasi dan berkomunikasi dengan lingkungan baru,
Orang tua murid menemani anak hingga ke dalam kelas.
Besok juga udah nggak ditinggalkan, saya kerja.
Hari ini hari pertama ditungguin dulu.
Enggak sih, anteng.
Dia udah terbiasa gitu. Iya, soalnya dari TK juga udah ditinggal sendiri.
Pihak sekolah memberikan kesempatan orang tua murid mengantar anak selama
Pekan.
Hal serupa juga terjadi di SDN 1 Muncul Jaya Purwakarta.
Sejumlah siswa mengikuti kegiatan masa pengenalan lingkungan sekolah di halaman sekolah setempat.
Di antara para siswa baru kelas 1 ini,
Terdapat sejumlah siswa baru yang menangis.
Tidak mau lepas dari orang tuanya.
Pihak sekolah pun memiliki trik-trik khusus untuk bisa mengajak siswa baru beradaptasi dengan lingkungan sekolahnya.
Untuk anak-anak yang pertama masuk sekolah nangis.
Itu sudah biasa, tetapi guru kami sudah mempunyai trik-trik khusus.
Supaya anak itu bisa lepas dari orang tuanya.
Supaya belajarnya menyenangkan dan nyaman.
Terutama guru-guru kami adalah mempunyai trik khususnya itu secara dirangkul.
Seperti orang tuanya sendiri.
Untuk ajaran baru tahun 2018.
SDN 1 Munjul Jaya Purwakarta telah menerima siswa baru kelas 1.
Sebanyak 107 siswa yang terbagi menjadi 4 kelas. Tim Liputan Transmedia.